Kita tuh dulu sudah memperlakukan dia dengan tidak baik.
Udah pokoknya Papa diam aja.
Enak banget kan? Persis kayak punya Ibunda Rita.
Sama. Nih, Ren. Loh. Ya ampun, Rani. Menteganya kan habis dipakai sama Simbo.
Beli aja di minimarket dekat rumah. Ya.
kamu tuh kayak didongeng dongeng aja sih
Kalau ada cowok yang bawain kue pisang yang udah jadi.
Diangkat jadi apa dong?
Makasih ya, Steph.
Untung aja kita belum buat ya, Ken ya.
Kamu tuh datangnya tepat waktu deh.
Ya, tapi enakan bikinan Bunda Rita kan, Ken?
Kamu beli kue pisang ini karena kangen sama Bunda Rita ya?
Dan untuk menyenangkan hati kamu, Candy.
Beberapa bulan yang lalu.
Ada anak yatim piatu yang telah kalian adopsi untuk menjadi anak.
Apa kalian kira Om percaya begitu saja sama kalian?
Kalian nggak menyangka kan?
Kalau Om ingin membuktikan sendiri.
Om ingin melihat anak itu dengan mata kepala sendiri.
Om kenapa sih?
Kita kan tahu Om orangnya sangat teliti.
Dan kita juga sadar kok.
Om pasti akan datang.
Silahkan duduk, Om.
Kalau kalian nggak bohong.
Cepat tunjukkan kepada saya.
Kami sudah mengangkat anak namanya Candy.
Tapi dia lagi keluar negeri dan susah sekali dihubungi.
Diana juga bingung, Om, gimana nih ya?
Soalnya anaknya susah dihubungi ya kan, Pak?
Iya om, betul om.
Om tidak percaya.
Tapi Om tidak akan membuang waktu di rumah ini.
Om kasih waktu satu minggu lagi.
Kalau anak yang bernama Candy itu tidak ada di rumah ini.
Kalian keluar dari rumah ini.
Belagu banget tuh om kamu.
Mentang-mentang orang kaya.
Tapi mungkin sebaiknya kita.
Kita menemui Candy lagi, Ma.
Tapi mau cari di mana, Pak?
Dengan papa dan mama.
Dimarah-marahin sama Om.
Kita yang marah-marahin Candy.
Mungkin Tuhan kasih hukuman seperti ini supaya kita tahu.
Ini.
Apa dulu kamu juga seperti ini?
Masih mau jalan sama aku?
Apa dia malu?
Dia masih mau berteman sama aku.
Walau aku udah gak tinggal di rumah ini lagi.
Lisa.
Kamu gak salah apa-apa, sayang.
Kalau bukan gara-gara aku ini semua tuh gak akan jadi kayak gini.
Papa, maafin aku.
Kamu jangan cemas ya, Nak.
Kamu jangan cemas.
Besok Papa akan ke Candy.
Dan Papa yakin.
Papa yakin sekali Candy pasti akan bantu kita.
Gak mau ikut mama sama papa ke Bandung?
Nggak usah deh, Mah.
Lagian kan ada Candy yang nemenin Rani.
Oh gitu, ya udah nggak apa-apa.
Nanti sore mama sama papa juga udah pulang.
Urusannya cuma sebentar.
Kamu sama Candy nggak boleh keluar rumah.
Kalian bikin kegiatan aja di rumah ya.
Waktu itu kan kalian gagal tuh bikin kue.
Mama sama Papa mau nyobain kue buatan kalian.
Nanti Rani buatin kue yang istimewa.
Resepnya Bunda Rita loh.
Ya sudah, Mama sama Papa berangkat ya.
Kita tuh dulu sudah memperlakukan dia dengan tidak baik.
Udah pokoknya Papa diam aja.
Persis kayak punya Bunda Rita.
Iya dong, kan resepnya sama.
Ya ampun, Rani.
Habisnya enak sih.
Aku sengaja kok bikin kue pisang ini buat kamu.
Kalau misalnya kamu kebanyakan makan kue pisang.
Ya, nggak apa-apa lah.
Sama-sama banyak karbohidratnya.
Iya.
Udah lama papa nggak yakin.
Kalau Candy mau kembali ke rumah kita.
Papa ini bagaimana sih?
Papa mau kita jadi gelandangan di jalanan?
Gara-gara diusir dari rumah kita.
Mama sih nggak mau, Papa aja jadi gelandangan.
Apa Mama lupa semua kejahatan yang Mama lakukan sama Candy?
Ini semuanya hukuman atas perbuatan mama sama dia.
Pokoknya Mama tetap harus ketemu dengan Candy.
Kalau perlu Candy kita sogok.
Kita beli mainan, kasih duit apa kek.
Pokoknya kita harus pulang bersama Candy. Titik.
Mama kan tahu.
Candy itu bukan anaknya.
Bisa disogok, Ma.
Kalau dia mau membantu, dia pasti membantu.
Tapi kalau tidak ya tidak.
Aduh, Papa ini payah sekali sih.
Papa diam aja, kalau Papa mau pulang, pulang aja.
Mama nggak mau pulang.
Mama pulang harus bersama Candy.
Nah, itu satu tanda kalau dia memang nggak mau menerima kita, Ma.
Ada budek apa nih orang?
Ada apaan nih, ada apaan?
Jadi kamu berdua Rani bikin kue pisang?
Terus aku diundang.
Ya udah, ntar aku datang.
Aku jadi gak sabar nih pengen nyicipin masakan kamu.
Yaudah, yaudah, aku selesain scene aku dulu.
Nanti aku langsung ke sana deh.
Kamu lagi deket lagi ya sama Candy.
Kapan Teh Arka mau ngeliat?
Kalau aku tuh selalu ada untuk kamu.
Kenapa yang ada di benak kamu cuman Candy?
Udah Om, yuk.
Thank you.
nikmat banget ken
Kasian deh si Terry baru tahu.
Eh, kamu tau gak sih, Ter?
Rani tuh kemarin udah ngabisin 6 kue ini.
Terus herannya tuh sekarang dia masih makan lagi.
Aku aja sampai enek tau gak?
Ya kamu kan yang bikin.
Enak. Kalau makan sih asik-asik aja.
Iya nggak, Ran?
Oh iya, kalian berdua mau nggak kalau aku ajak ke lokasi syuting?
Lokasinya nggak jauh-jauh banget kok dari sini.
Mau, Ter, mau.
Yaudah, mau, mau, mau.
Jadi makan lagi yuk.
Pa, makan yuk.
Mah, makan yuk.
Kamu nggak denger ya? Mama lagi nggak selera makan.
Masa ngebujuk mama kayak begitu deh.
Sekarang juga mama akan pergi ke rumah tante.

Mau jemput Candy.
Oh, Mama mau jemput Candy?
Nih, Candy itu udah gak mau lagi tinggal di sini.
Jadi jangan maksa-maksa dia deh.
Maksa orang itu kan gak baik.
Kalian ini aneh ya.
Dulu Candy kalian usir-usir.
Sekarang kalian paksa-paksa untuk kembali ke rumah.
Jadi Papa nyalahin Mama? Oke.
Kalau begitu Papa cari jalan keluar sendiri.

o allah ya tuhan